Polemik yang berkembang di media sosial.
Tentang salah satu pejabat di Kementerian Sekretariat Negara.
Biro Umum Kementerian Sekretariat Negara.
Saudara Esa Rahmansyah Abrar.
Kami ingin memberikan beberapa pernyataan sebagai berikut.
Mensesneg meminta maaf.
Atas ketidaknyamanan yang terjadi.
Atas isu yang berkembang.
Dan telah menonaktifkan saudara Esa dari jabatannya.
Ini dilakukan untuk mempermudah.
Atas informasi-informasi yang berkembang saat ini.
Selanjutnya juga dibentuk.
Tim verifikasi internal.
Untuk mengecek sumber pendapatan.
Saudara SH sebagai ASN.
Di lingkungan Kementerian Sekretariat Negara.
Sampai saat ini.
Yang kedua, Kemensetneg.
Berkoordinasi dengan KPK.
PPATK, dan lembaga-lembaga lainnya.
Hasilnya akan disampaikan.
Oleh tim verifikasi internal.
Nantinya kepada publik.
Sebagai bentuk komitmen dari Kemensetneg.
Untuk memberantas praktik tindak.
KKN dari Kemensetneg.